Saya ada 9 yang didukungkan keputusan kami Rakernas 9.
Salah satu dari kementerian itu Pak Erick salah satu.
Memang saya inten dengan Pak Erick, beberapa wilayah juga sudah setuju.
Ada yang Pak Ganjar, tapi di Padang itu ada Pak Anies. Nah, nanti kita akan perlukan Pak Ganjar.
Jadi udah bulat Pak Erick, Pak ya?
Nanti pada saatnya akan diputuskan ada 9 nama.